Ajang Piala Dunia Rusia 2018 dijaga dengan pengamanan penuh, ribuan kepolisian, militer, bahkan kelompok sipil Cossack dikerahkan oleh pemerintah untuk mengamankan ajang sepak bola terbesar ini.
Ajang Piala Dunia Rusia 2018 dijaga dengan pengamanan penuh.
Di Moskwa, pengamanan diperketat pada Kamis waktu setempat.
Truk tentara terlihat berkeliling kota menyatu dengan pasukan keamanan yang sudah berjaga terlebih dahulu.
Rusia mengerahkan ribuan polisi di 11 kota untuk menjaga keramaian penonton dan mencegah ancaman keamanan.
Pagar pengamanan dipasang di berbagai titik wisata seperti Red Square.
Polisi berpatroli di pusat kota dan stasiun metro.
Selain itu, pengamanan tingkat tinggi dilakukan di Stadion Luzhniki, Moskwa.
Di tempat ini, para penonton akan menyaksikan laga perdana Rusia melawan Arab Saudi.
Pemerintah Rusia tak ingin insiden kerusuhan pendukung terjadi.
Seperti kerusuhan yang melibatkan supporter Rusia di Liga Eropa 2016 di Marseille, Prancis.
Para militer Rusia, Cossack, turut dikerahkan untuk mengamankan Piala Dunia 2018.
Lebih dari 800 anggota dari 6 organisasi lokal Cossack berpatroli di jalan.
Zona penggemar, dan penginapan tim sepak bola untuk 6 minggu ke depan.
Kelompok ini dulunya dibentuk oleh warga Rusia guna mempertahankan perbatasan pada era Soviet.
Pengerahan Cossack menjadi kontroversi karena kelompok sipil semi militer ini terlibat dalam konflik Ukraina.
perjalan sekitarnya di tunggal nia